Festival Kreatif Indonesia digelar di Jakarta Convention Center akhir pekan lalu.
Sederet artis dan profil kreatif turut menjadi pembicara.
Dan salah satu tema yang diangkat dalam IdeaFest kali ini adalah lingkungan.
Sampah plastik dinilai bisa merusak lingkungan dan ekosistem yang ada di bumi.
Karena sifatnya yang sulit terurai.
Seorang aktris yang sedang giat melakukan diet plastik adalah Nana Mirdad.
Ia mengatakan, walau masih sebatas lingkungan keluarga,
Hal ini dirasa bisa memberi pembelajaran kepada anak-anak.
Agar selalu bergaya hidup sehat sekaligus menjaga bumi.
100%, maka yang
Bisa dilakukan masyarakat adalah.
Memilah sampah plastik yang akan dibuang agar bisa kembali didaur ulang.
Hingga bernilai ekonomi tinggi.
Dan industri daur ulang di Indonesia itu memiliki nilai ekonomi lebih dari 2,5 triliun.
Jadi masyarakat harus dibiasakan dari awal memilah botol-botol kemasan yang bekas diminum.
Kemudian memberikan botol ini ke tempat-tempat daur ulang.
Penggunaan plastik yang berlebihan bisa merusak ekosistem yang ada di bumi.
Yang akan merugikan manusia.
Badru Jamal, Jakarta.